Pengadilan Tindak Pidana Korupsi kembali menggelar sidang lanjutan perkara korupsi proyek Menara BTS Kominfo Selasa pagi dengan agenda pembacaan putusan sela oleh Majelis Hakim.
Tiga terdakwa dihadirkan termasuk mantan Menkominfo Johnny G. Plate.
Sidang lanjutan tiga terdakwa kasus korupsi proyek Menara BTS Kominfo dimulai pukul 10 pagi.
Tiga terdakwa yang mengikuti agenda sidang putusan sela majelis hakim adalah Johnny G. Plate, mantan Menkominfo, Anang Ahmad, Dirut Bakti Kominfo, dan juga Yohan Suryanto, tenaga ahli Human Development UI.
Dalam sidang kali ini majelis hakim akan menyampaikan putusan atas nota eksepsi dari kuasa hukum terdakwa dan juga tanggapan eksepsi dari tim jaksa penuntut umum.
Seperti diberitakan sebelumnya, dalam sidang pekan lalu, tim JPU meminta agar seluruh nota eksepsi atau nota keberatan.
Yang diajukan oleh Johnny G. Plate bersama kuasa hukumnya ditolak.
JPU juga menyebut eksepsi terdakwa tidak berdasarkan hukum dan harus dikesampingkan.